Pertumbuhan industri game di Indonesia semakin kinclong.
Anda salah satu gamers juga. Berdasarkan riset Newzoo pada tahun 2015.
Indonesia menempati peringkat pertama, luar biasa ya.
Pertama, pertumbuhan industri game paling cepat di Asia Tenggara.
Dengan pendapatan industri sebesar 4,2 triliun rupiah.
Dan diperkirakan ini akan terus berkembang.
Lantas bagaimana kondisi pasar game 2017 di Indonesia?
Kami hadirkan liputannya untuk Anda.
Siapa yang tidak suka bermain game?
Bisa dipastikan hampir semua dari kita menyukai permainan berbasis komputer ini.
Menurut lembaga riset Newzoo, pertumbuhan industri game di Indonesia tahun 2004.
Baru senilai 2,3 triliun rupiah.
Dan diprediksi tahun 2017 akan tumbuh menjadi 11 triliun rupiah.
Ini games, industri game ini berkembangnya silence gitu.
Saya juga kaget gitu kadang-kadang.
Melihat perkembangan yang luar biasa.
Dan saya hanya punya satu keyakinan bahwa talenta Indonesia itu udah nggak kalah.
Kreativitasnya, keahlian mengembangkan programnya.
Untuk bisa menjadi sesuatu yang jadi dan dikembangkan terus.
Yang kita masih lemah adalah dari segi regulasi.
Triawan mencontohkan pengembangan games lokal saat ini masih belum diberikan development kit.
Atau kakas pembuat.
Game oleh pemain besar di dunia.
Terutama perusahaan besar dari Jepang.
Menurut Deputi Riset dan Pengembangan Asosiasi Game Indonesia,
Memang masih ada titik lemah pengembang atau developer game di Indonesia.
Ini developer kita itu lemahnya dalam kualitas karyanya.
Jadi pada saat kita melihat bahwa distribusi global itu begitu bagus.
Google Play Store begitu mudah untuk diakses, kemudian internet begitu cepat gitu kan ya.
Akhirnya orang akan melihat kualitas dari kita.
pendiri duniaku net ini menamakan
Pendiri duniaku.net ini menambahkan,
Developer lokal saat ini tidak dapat disamakan dengan startup yang mendapatkan pendanaan besar.
Namun pengembangan game ini lebih dekat dengan film yang dibikin dan populer.
Sehingga apabila sukses akan berlanjut dengan game-game selanjutnya.
Pria yang telah 7 tahun berkecimpung di dunia games ini menginfokan.
Dan pertumbuhannya sekitar 3 hingga 4 kali lipat setiap tahunnya.
Tertarik berbisnis di dunia permainan ini?
Tidak ada salahnya Anda mencari referensi Bekraf Game Prime 2017.
Yang digelar 2 hari.
Mulai 29 Juli di Balai Kartini, Jakarta.
Agung Happy, Jakarta.